Kericuhan terjadi antara perwakilan pemilik lahan dengan Dewan Guru Sekolah.
Menengah Kejuruan Kesehatan di pintu gerbang sekolah di Jalan Veteran.
Lumajang, Jawa Timur pada Kamis siang.
Kericuhan ini terjadi setelah pemilik lahan masuk gedung sekolah.
Dan meminta seluruh aktivitas sekolah dihentikan.
Padahal selain masih adanya proses pembelajaran daring,
Pihak sekolah tengah mempersiapkan data untuk siswa yang akan mengikuti ujian akhir sekolah.
Sengketa berawal dari perjanjian sewa kontrak antara pemilik lahan atas.
Dengan pihak pengelola SMK Kesehatan pada tahun 2015 lalu.
Dengan nominal perjanjian sewa Rp1,2 miliar.
Namun pada tahun keempat pemilik melaporkan pengelola sekolah.
Telah melakukan wanprestasi dengan dalih tak membayar penuh uang sewa.
Hingga dilakukan pelaporan perdata ke Pengadilan Negeri Lumajang.
Dan dimenangkan pemilik lahan.
Upaya pihak sekolah mengajukan banding hingga kasasi ke MA pun ditolak.
Kini pihak sekolah berencana akan mengajukan peninjauan kembali.
Sebab pihaknya merasa tidak pernah melanggar perjanjian sewa.
Dalam putusan MA itu tidak ada bahasa segera eksekusi atau segera kosongkan, tidak ada.
Tetapi kenapa kok tanggal 24 siang kita terima jam 9?
Itu 24 malam langsung ada pemasangan banner. Pemasangan banner.
Terus langsung ditaruh pasir, ditaruh juga batu.
Artinya akses siswa kita.
Masuk ke SMK nggak bisa, Bapak.
Kini gedung sekolah SMK ini dalam pengawasan aparat.
Dengan kesepakatan tidak melakukan aktivitas apa pun sampai kasusnya selesai.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.